DPR RI kembali memperketat penerapan protokol kesehatan di area kompleks DPR RI Jakarta Pusat.
Protokol kesehatan DPR RI diperketat setelah 46 orang di lingkungan DPR RI terpapar COVID-19.
Akibat lonjakan kasus COVID-19 yang terjadi di lingkungan DPR RI dalam beberapa waktu terakhir,
Tiga komisi memutuskan untuk melakukan lockdown atau menghentikan seluruh aktivitas untuk sementara waktu.
Sebagai salah satu upaya menekan penyebaran COVID-19 di gedung parlemen, 75% anggota DPR melakukan work from home.
Protokol kesehatan DPR diperketat mulai Senin 21 Juni 2021 dan dijalankan selama 2 pekan mendatang.